Presiden Joko Widodo memastikan seluruh menteri melakukan tes kesehatan yang sudah dimulai sejak Minggu pagi tadi di Rumah Sakit Angkatan Darat.
Presiden Joko Widodo mengaku akan melakukan tes kesehatan pada Minggu sore.
Namun Presiden Jokowi enggan menjelaskan tentang teknis di mana ia akan mengikuti tes kesehatan tersebut.
Tes kesehatan ini untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19 setelah diketahui Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi positif COVID-19.
Presiden Jokowi juga menegaskan Budi Karya masih di ruang isolasi RSPAD.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi masih menghadiri rapat terbatas di kantor Presiden pada tanggal 11 Maret lalu.
Pagi ini telah dilakukan pengetesan untuk para menteri.
Hasilnya silahkan tanya ke Menteri Kesehatan.
Selain para menteri, Pak Jokowi sendiri apakah juga melakukan
Sudah dilakukan, Pak? Hasilnya?
Pak Menteri masih di rumah sakit, di ruang isolasi.
Sejak Minggu pagi, sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Maju mendatangi RSPAD Gatot Subroto.
Salah satunya adalah Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Mobil pribadi Tito Karnavian terlihat terparkir di depan gerbang RSPAD Gatot Subroto.
Sekitar pukul 3 sore, mobil tersebut keluar dengan patroli pengawalan.
Namun tidak ada konfirmasi atau pernyataan dari Tito maupun menteri lain yang mendatangi RSPAD Gatot Subroto.